Politik Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan mengatakan
Pemerintah masih mendalami proses pembebasan 14 warga Indonesia.
Yang disandra kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Berikut keterangan Menko.
Kita melakukan koordinasi dengan Malaysia dan juga Filipina.
Sesuai perintah Presiden juga.
Dan Menlu dan Panglima TNI sudah melakukan koordinasi.
Di mana ke depan kita mungkin akan melakukan patroli-patroli bersama.
Untuk melindungi kapal-kapal kita yang berlayar di sekitar itu.
Sehingga tidak terjadi seperti di daerah Somalia beberapa waktu yang